Setelah 2 hari melakukan pencarian, tiga jenazah santri yang tenggelam saat mencuci daging kurban di Sungai Brantas, Jombang akhirnya ditemukan.
Keluarga korban yang mengetahui anaknya sudah tidak bernyawa lagi menangis histeris.
Salah satu keluarga santri yang tenggelam ini langsung menangis histeris saat mendengar kabar tim SAR sudah menemukan korban dalam kondisi tewas mengapung di sungai.
Bahkan, tangis wanita ini semakin keras saat petugas mengangkat jasad korban ke tepi sungai hingga harus ditenangkan oleh kerabat lainnya.
Korban yang diketahui bernama Adi ditemukan tim SAR tak jauh dari lokasi mereka tenggelam.
Korban ditemukan oleh warga di tepi sungai setelah melakukan penyisiran selama satu hari penuh.
Dari saudara kita, dari adik kita Adi, ini sekitar jam 12.30 tadi, 12.30 sudah bisa kita angkat.
Dan itu muncul sendiri sedikit sekitar 50 meter dari hilir titik kejadian tenggelam.
Atas permintaan keluarga, jasad korban tidak dilakukan identifikasi oleh pihak kepolisian lantaran dianggap murni musibah.
Jasad korban kemudian dibawa ke rumah duka untuk selanjutnya dimakamkan di pemakaman umum desa setempat.
Sementara dua jenazah lainnya atas nama Burhan dan Ardi juga berhasil ditemukan tim SAR menjelang malam kemarin.
Kedua jenazah ditemukan tidak jauh dari posisi penemuan jenazah.
Agung Wibowo, Jombang.